Ya pemirsa, sebuah rekor mega transfer pemain sepak bola dunia telah terpecahkan.
Klub sepak bola Prancis Paris Saint-Germain.
Ini bahasa Prancisnya kurang lebih kayak gitu ya.
Diberitakan mengeluarkan uang 222 juta euro atau sekitar 3,5 triliun rupiah untuk memboyong Neymar dari klub Barcelona.
Kira-kira bila dikonversikan ke dalam kehidupan sehari-hari, uang sebanyak itu bisa digunakan untuk apa aja ya?
Ini dia informasinya.
Biaya transfer Neymar dari Barcelona ke klub Prancis PSG membuat netizen seluruh dunia terperangah.
Bagaimana tidak, kepindahan Neymar ini menelan biaya 220 juta euro atau setara dengan 3,5 triliun rupiah.
Bila kita konversikan ke barang sehari-hari, nilai 3,5 triliun rupiah untuk membeli jasa seorang pemain ini terlihat semakin fantastis.
Dengan uang sebanyak ini, Anda dapat membeli 2,3 miliar bungkus mie instan.
Jika Anda malas memasak, dengan uang itu Anda juga bisa membeli 230 juta mangkok bakso.
Bila dikonversikan untuk membeli mobil, dengan uang 3,5 triliun, Anda bisa membeli 16.000 unit Toyota Avanza atau mobil sejenis.
Untuk kebutuhan sehari-hari, Anda bisa membeli

Kg beras dengan uang itu.
Dan yang terakhir, bagi Anda penggila teknologi, dengan nilai transfer Neymar ini, Anda bisa membeli 270.000 unit iPhone.
Yang lebih konyol lagi, untuk mencapai uang tabungan senilai biaya transfer Neymar ini, Anda harus menabung sebanyak 13,3 juta rupiah setiap harinya selama 7.